AT, yaitu membantu tersangka Arif membuang koper yang berisi jenazah korban.
Kemudian yang kedua, peran daripada tersangka kedua atas nama AT.
Yaitu membantu tersangka Arif membuang koper yang berisi jenazah korban di daerah Bekasi.
Jadi dari awal ketika ketemu si tersangka kedua.
Isi daripada koper itu. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program.